Kedapatan tengah menenggak miras oplosan, seorang oknum PNS di Tasikmalaya, Jawa Barat digerebek polisi.
Guna kelabui petugas, puluhan bungkus miras oplosan jenis Victor disimpan dalam kotak mesin pompa air.
Dalam razia yang digelar Satuan Sabhara Polresta Tasikmalaya,
Seorang pegawai negeri sipil kepergok tengah menenggak miras oplosan di kawasan Empang, Tawang.
Dari keterangan PNS tersebut, petugas berhasil menemukan tempat penyimpanan miras oplosan jenis Victor.
Sebuah kotak penyimpanan mesin pompa air dijadikan sebagai tempat penyimpanan puluhan botol miras oplosan.
Petugas pun harus membongkar paksa kotak dengan cara ditendang karena dalam keadaan terkunci.
Sedikitnya 44 bungkus plastik miras oplosan siap edar disita.
Meski dicurigai sebagai penjual, namun PNS ini mengelak tuduhan itu.
Ia mengaku baru dua kali membeli miras oplosan.
Guna pemeriksaan lebih lanjut, oknum PNS dan barang bukti puluhan bungkus plastik miras oplosan diamankan.
Dede Rahadian, Tasikmalaya.